Yang namanya peraturan-peraturan, Ube nggak bakal pakai perasaan.
Nggak boleh bawa handphone.
Akhirnya ketangkep juga handphonenya.
Sekarang tidur, udah malam.
Nggak boleh.
Salam. Halil, Rusdi, Gibran.
Kok bisa-bisanya menerima santri yang penipu?
Kayaknya aku udah salah milih pesantren ini.
Sebagai tempat kabur aku deh.
Abah Kiai aja sampai meninggal gara-gara aku.
Aku harus kabur.
Tapi gimana caranya?
Uang gak ada.
HP masih disita sama.
bah kali ini
Kamu di sini? Kenapa belum tidur?
Jadi tuh ceritanya gini, Pak Ustadz.
Tapi saya nggak ada kesempatan buat nelpon dia.
Saya minta tolong Pak Ustadz buat teleponin dia.
Ustadz Musa kasih HP-nya.
Nah, gitu dong.
Yes! HP aku udah balik lagi.
Aku tinggal kabur sekarang.
Makasih ya Pak Ustadz.
Musa yang mantap dan santuy.
Mengubah hidup saya.
Ya Allah ya Robi, ngaget-ngagetin aja nih bertiga-tiga nih.
Kalau sampai jantung Ustadz Musa copot.
Kalian tanggung jawabnya gimana?
Bukannya tadi kita disuruh selidiki Haikal.
Kali akan Pak Ustadz.
Aduh, kok saya lupa ya?
Pasti gara-gara ngeliatin Haikal sedih tadi nih.
Nah, itu dia.
Ngapain Pak Ustadz kasih HP ke Haikal?
Nah, betul itu.
Kalau Ube sampai tahu, reputasi saya bisa hancur.
Udah dapet nih HP-nya.
Sekarang kita tinggal telepon Bibi.
Oke, habis baterainya Ustadz Musa.
Masa nggak ngecas sama sekali sih pas HP-nya masih disita?
Harus nyari charger dong, males banget eh.
Nanti aja pas di jalan ya.
Pinjam punya orang kek.
Tapi mau ke mana?
Aku belum hafal tempat ini.
Ngantuk dicari, meremin aja kali tadi juga tidur.
Ini dia nih.
Alhamdulillah ada di sini.
Katanya Haikal nggak ada di tempat tidurnya.
Ya udah kita cari.
Eh, ada di mari.
Aneh juga dari tadi keliling-keliling.
Kaget juga ada Haikal di sini nih. Ada apaan sih?
Jadi gini, Be.
Saya tadi mau ke toilet.
Saya khawatir tuh HP nyemplung gitu ke kloset.
Kan berabe tuh.
Saya titipin sama Haikal sementara.
Jadi gini Ube ceritanya.
Tadi itu Ustadz Musa lagi.
Nyamuknya gede banget ini.
Kalau kamu sampai disedot darahnya mana nyamuk nih.
Pingsan.
Ya jadi gitu, Be.
Aja deh.
Peraturan, nggak boleh bawa handphone.
Duh, ilaha illallah.
Saya mau telepon Mami, Ustadz.
Boleh Ustadz Musa.
Antum kena rayuannya Haikal.
Ube aja deh ambil handphonenya deh.
Kasih handphonenya sama Ube.
Iya boleh kan? Depan.
Yang namanya peraturan-peraturan.
Ube gak bakal pakai perasaan.
Nggak boleh bawa handphone.
Ketangkep juga handphonenya.
Sekarang tidur, udah malam.
Nggak boleh kau.
Lain kali kalau urusan handphone Haikal.
Kasih tau ana.
Jangan sampai antum nanti kena rayu lagi sama Haikal.
Baru aja dapet handphonenya.
Belum sempet lihat telepon dari Mami.
Eko kangen sama Mami.
Di sini nggak enak, nggak kayak di rumah.